Mencegah terjangkitnya virus flu burung atau berkembangnya virus flu burung.
Petugas Kecamatan Matraman membongkar kandang ayam warga yang tidak terpakai.
Suku Dinas Kelautan Pertanian dan Ketahanan Pangan atau KPKP.
Pemerintah Kota Jakarta Timur bersama petugas Satuan Polisi Pamong Praja Kecamatan Matraman.
Kamis pagi melakukan razia unggas di kawasan Utan Kayu Selatan.
Sejumlah kandang ayam dan kandang burung yang tidak terawat.
Diangkut petugas perawatan prasarana dan sarana umum.
Dalam razia yang dipimpin Wali Kota Jakarta Timur ini ditemukan seekor ayam yang sakit di kandang.
Petugas langsung memotong ayam itu yang diindikasi terjangkit flu burung.
Rencananya pekan depan dinas terkait akan datang ke sekretariat RW.
Untuk memberikan obat-obatan dan melakukan sertifikasi.
Setelah didata, petugas suku dinas KPKP Pemkot Jakarta Timur akan menyemprotkan disinfektan.
Untuk mencegah penyebaran virus flu burung.